Setelah insiden kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Yang hingga 9 September menewaskan 43 orang.
Pengelola lapas kelas 1 Surabaya di Porong, Sidoarjo.
Mengumpulkan perwakilan blok.
Agar tidak mengambil listrik dengan cara ilegal atau mencuri.
Jika dilakukan, risikonya di depan mata.
Yakni kebakaran dan bisa saja berujung pada hilangnya nyawa.
Untuk mengantisipasi hubungan pendek arus listrik.
Sistem kelistrikan di Lapas Porong dibagi menjadi tiga arus utama.
Satu arus dibagi ke beberapa blok yang ada di sana.
Dan diamankan dengan micro circuit breaker atau MCB.
Jika ada pemakaian listrik di luar kewajaran.
MCB otomatis akan memutus aliran listrik.
Setiap blok itu punya terminal MCB.
Dan kita punya alat deteksi.
Setiap blok dan setiap wing.
Kamar itu dibagi jalurnya masing-masing.
Kita ngecek pertama di situ.
Bila mana ada kelebihan daya.
Itu pasti ada yang mengambil di luar yang telah kita buat.
Semua blok di lapas Porong penuh.
Bahkan overkapasitas melebihi 100%.
Idealnya, lapas ini diisi tak lebih dari 1.000 orang.
Namun nyatanya kini dihuni hampir 2 ribuan orang.
Kita di sana ada sedikit kita tambahkan bangunan.
Agar tidak terlalu padat di dalam kamar.
Terus juga untuk situasi kamar saat ini otomatis sangat panas banget.
Semakin banyak manusia di situ, kita merasakan sangat kepanasan.
Lalu apa hubungannya overkapasitas dengan pencurian listrik?
Jawabannya sederhana, kipas angin.
Sebenarnya, warga binaan diizinkan membawa masuk kipas angin.
Yang dilarang adalah jumlah yang melebihi penghuni kamar.
Sebenarnya bukan nakal, Pak.
Cuma kami membutuhkan listrik, Pak, membutuhkan apa, istilahnya.
Membutuhkan kipas angin biar dingin, nggak panas.
Apalagi sekarang suasana musim kemarau panas.
Kami membutuhkan juga membutuhkan kipas angin, listrik biar adem.
Karena di kamar orangnya banyak.
Satu kamar ada yang dua.
Harusnya berapa orang, Pak?
Harusnya 6 orang.
Program asimilasi rumah bagi narapidana selama masa pandemi COVID-19.
Memberikan tambahan nafas bagi Lapas Porong.
Sebelum pandemi, lapas ini dihuni hampir 3.000 warga binaan.
Kini menyisahkan 1.900-an warga binaan.
Dari data Kanwil Kemenkumham Jawa Timur.
Hanya 6 dari 39 lapas, rutan, dan LPKA di Jawa Timur yang tidak mengalami overkapasitas.
Bahkan di Lapas Jombang, Mojokerto, Rutan Gersik, Surabaya atau Medaeng, dan Lapas Banyuwangi.
Overkapasitas di atas 200%.
Miftah Farid, Aga Dipa, Sidoarjo, Jawa Timur.